Oke, tidak hanya mudik Lebaran, kini buka puasa bersama atau bukber.
Dua hal yang mewarnai bulan Ramadan di Indonesia telah diizinkan.
Lampu hijau sudah diberikan oleh pemerintah.
Namun masih juga banyak yang mempertanyakan keputusan untuk memperbolehkan kerumunan.
Yang berpotensi akan meningkatkan kembali kasus COVID-19 di tanah air ini.
Lalu bagaimana sebetulnya progres yang dinantikan kita semua?
Merubah pandemi menjadi endemi.
Kami bahas pagi ini dengan Bapak Alexander Ginting.
Kepala Sub Bidang Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19.
Selamat pagi, salam sehat.
Salam sehat Pak Alex, kita bahas satu persatu ya.
Mulai dari buka puasa bersama terlebih dahulu.
Aturan turunannya sebetulnya pastinya bagaimana, Pak?
Apakah ada pembatasan jumlah orang yang boleh ikut bukber?
Apakah ada peraturan-peraturan ini tentunya untuk mengantisipasi adanya
Penularan penyebaran COVID-19 saat bukber itu sendiri?
Ya, jadi yang perlu disampaikan kepada masyarakat.
Bahwa kita masih dalam situasi pandemi.
Kendati hasilnya sekarang ini.
Terkendali dan melandai.
Dan kemudian bahwa dalam pengelolaan dan penanggulangan pandemi ini.
Ada regulasi yang mengatur.
Yang disebut dengan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Nah, PPKM itu ada yang Jawa Bali, ada yang di luar Jawa Bali.
Memang kalau kita lihat bahwa levelisasi itu sudah membaik.
Untuk di Jawa Bali sendiri yang berlaku sampai 4 April.
Level 4 dan level 3 masih ada 39.
Dan level 2 ada 83, dan ada 6 daerah level 1.
Demikian juga di luar Jawa Bali.
Di luar Jawa Bali pun kendati nggak ada lagi level 4.
Tapi level 3 itu masih ada 200 dan kemarin itu sudah membaik.
Dan sudah ada yang 250 daerah yang menjadi level 2.
Jadi banyak perbaikan yang terjadi dan banyak pencapaian-pencapaian.
Khususnya juga vaksinasi.
Tapi ingat bahwa kita tinggal di daerah kota kabupaten.
Yang memang terjadi levelisasi.
Sehingga persyaratan-persyaratan pelonggaran di masyarakat.
Di aktivitas sosial ataupun di perjalanan.
Harus mengacu kepada levelisasi yang ada.
Jadi kalau misalnya mengikuti kegiatan kepribadatan.
Tetap kita mengacu kepada surat edaran Menteri Agama.
Nomor SE 06 tahun 2022.
Di mana juga di situ pengaturan penerapan bagaimana tata cara ibadah.
Bagaimana sholat taraweh.
Dan kemudian bagaimana takbiran dan buka puasa.
Itu sudah diatur berdasarkan levelisasi PPKM-nya.
Pada saat kita menyambut bulan Ramadan.
Dan sekaligus juga kita akan memasuki hari raya Lebaran.
Kita harus mengetahui bagaimana PPKM levelisasi di daerah kita.
Dan inilah yang harus menjadi acuan kita.
Jadi kalau PPKM level 2 ada pembatasannya.
Termasuk juga level 1 dan level 3.
Lagi-lagi ini kembali lagi ke level PPKM yang berlangsung di daerahnya masing-masing ya, Pak Alex.
Pak Alex, tapi kalau kita melihat tahun-tahun sebelumnya.
Kerumunan pada saat Lebaran atau mudik, buka puasa bersama.
Kegiatan-kegiatan yang menyebabkan kerumunan lah.
Ini kan kerap kali kemudian langsung serta merta meningkatkan.
Kasus positif COVID-19 di tanah air.
Pada saat ini mengapa nampaknya pemerintah Satgas cukup percaya dirilah begitu.
Untuk kemudian mengizinkan kerumunan pada PPKM level tertentu ya.
Sudah diperbolehkan untuk mudik, buka puasa bersama, begitu dan hal-hal lain.
Apakah kini kita sudah benar benar transisi ke endemi itu sudah semakin nyata di depan mata?
Ya, pertama bahwa pencapaian vaksinasi 1 dan 2 itu.
Dan sekarang kita memacu untuk vaksinasi ketiga atau booster.
Ini sebenarnya kata kunci yang membedakan kita dengan tahun-tahun sebelumnya.
Sehingga imunitas di masyarakat sudah lebih baik.
Yang kedua, bahwa asesmen di masyarakat dalam melakukan perubahan perilaku.
Untuk tetap menjaga jarak dan kemudian memakai masker.
Dan kemudian mencuci tangan, ini terus didengungkan.
Artinya masyarakat sudah lebih terbiasa.
Oleh karena itu sekarang yang perlu kita sampaikan kepada masyarakat,
Kita akan tetap menyambut Ramadan, kita tetap akan menyambut Lebaran.
Sebagaimana kita menyambut sesuai dengan kegembiraan dan sukacita yang ada dalam diri kita.
Tapi ingat bahwa kita masih dalam situasi pandemi.
Oleh karena itu levelisasi harus menjadi acuan di setiap daerah masing-masing.
Tapi tetap harus ada jaga jarak.
Tetap harus pakai masker.
Pelonggaran masker belum kita ajukan, belum direkomendasikan.
Jadi yang menjadi acuan kita kemarin.
Mana pun kita pergi dalam rangka melakukan kegiatan bulan puasa.
Dan demikian juga dalam rangka menyambut Lebaran.
Ini semua harus mengacu kepada bagaimana situasi PPKM.
Di daerah kota dan kabupaten masing-masing.
Jadi kalau orang pergi ke mal, ya boleh saja.
Tapi kita lihat itu ada di kota, misalnya kota Depok.
Sekarang PPKM level 2.
Maka kalau dia mau buka bersama, tentu akan ada reservasi di restoran.
Dan kemudian dia level 2.
Tapi tetap saja mereka kalau masuk ke dalam.
Tetap melakukan check in dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Dan kemudian harus pakai masker, cuci tangan, dan tetap jaga jarak.
Dan kalaupun mereka makan bersama,
Ya, makan bersamanya lebih dominan daripada ngobrolnya.
Kalau ngobrolnya dominan, maka dia harus pakai masker.
Tapi kalau makannya yang dominan,
Maka maskernya lepas, maka lakukanlah.
Jadi jangan makan bersama dengan ngobrol bersama.
Itu menjadi satu terintegrasi sehingga nanti ini akan membuat resiko penularan.
Jadi ini yang perlu dijelaskan ke masyarakat.
Di dalam melakukan perilaku buka bersama.
Tetap diperbolehkan berkumpul.
Tetap diperbolehkan untuk makan bersama, duduk bersama.
Dan kemudian juga boleh berbincang-bincang.
Tapi pada manakala kita berbincang-bincang,
Maka kita menggunakan masker.
Oke, tapi disarankan setelah makan.
Baru langsung dipakai maskernya begitu ya, Pak.
Nah, tapi ini kan kemudian banyak masyarakat yang sepertinya sanksi ya Pak.
Melihat kerumunan yang saat ini terjadi di rumah-rumah makan.
Banyak sekali kemudian masyarakat yang nampaknya sudah mulai abai.
Untuk menggunakan masker pada saat berkumpul begitu.
Tidak hanya berkumpul dengan keluarga tapi juga teman-teman.
Yang notabene tidak satu rumah begitu, tidak tahu bagaimana.
nah ini bagaimana pak

nah ini bagaimana pak
Melihat fenomena ini, masyarakat sudah mulai terbiasa.
Untuk menanggalkan maskernya pada saat berkumpul?
Ya, jadi kata kuncinya memang di sini kita saling mengingatkan.
Dan kemudian bagi mereka yang bergejala, jangan masuk ke ruang publik.
Kalau misalnya saya bergejala, artinya kalaupun ada undangan.
Buka bersama di satu tempat, maka saya tidak akan hadir.
Dan kemudian yang ketiga,
Kita masih punya waktu untuk bisa melakukan vaksinasi.
Jadi ada vaksinasi kedua kalau misalnya belum dikerjakan.
Vaksinasi ketiga sebagai booster masih ada waktu.
Dan sekarang ini sudah disiapkan pemerintah di berbagai sentra vaksinasi.
Tidak hanya di rumah sakit, tidak hanya di klinik.
Tetapi di berbagai ruang area publik.
Jadi ini yang harus kita kejar.
Dan kemudian protokol kesehatan memang harus terus diterapkan.
Dan kemudian satgas-satgas harus tetap disiapkan di berbagai ruang publik.
Jadi Satgas itu ada di mal.
Ada di stasiun.
Ada di pelabuhan.
Ini akan mengawasi bagaimana pergerakan masyarakat.
Bagaimana perilaku masyarakat.
Memang ada yang abai, tentu kita ingatkan.
Dan kemudian bagaimana mereka yang misalnya tidak melaksanakan pemakaian masker.
Untuk cuci tangan ini harus kita ingatkan.
Dan bagaimana juga kita memaksimalkan aplikasi Peduli Lindungi yang ada di handphone kita.
Baik, Pak Alex.
Tentunya ini menjadi sinyal positif ya.
Jika kemudian sudah ada pelonggaran dilakukan oleh Satgas.
Artinya pemerintah sendiri sudah melihat adanya perbaikan.
Mungkin kita sudah menuju proses ke endemi tersebut.
Begitu ya, sudah meningkat vaksinasi kita.
Kemudian juga masyarakat juga sudah mulai memenuhi kewajibannya untuk melakukan booster.
Dan kita lihat juga bagaimana angka kasus yang bisa semakin menurun nantinya.
Terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia Today pagi hari ini.
Selamat pagi Pak Alex, salam sehat.